KPK akan memberikan bantuan hukum kepada penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Pemberian bantuan hukum ini terkait pelaporan Direktur Penyidikan KPK.
Brigjen Polisi Aris Budiman.
Dan Wakil Direktur Tindak Pidana dan Kriminal Polri.
Kombes Erwanto Kurnia di atas Novel ke Polda Metro Jaya.
Pemberian bantuan hukum bagi Novel.
Diakui juru bicara KPK Febri Diansyah.
Dilakukan sesuai pertimbangan hukum.
Serta aturan kepegawaian di KPK.
Dua pelaporan ini terkait konflik internal KPK.
Melibatkan Direktur Penyidikan KPK Aris Budiman.
Dan Novel Baswedan yang saat itu merupakan kepala wadah pegawai KPK.
Laporan Aris yang masuk ke Polda Metro Jaya pada 13 Agustus yang lalu.
Telah naik ke tahap penyidikan.
Sedangkan laporan Kombes Erwanto masuk pada 5 September yang lalu.
Kombes Erwanto merasa keberatan atas pernyataan Novel.
Dalam majalah Tempo mengenai tidak setujunya Novel.
Dengan kembalinya mantan penyidik KPK dari Polri.
Yang bertugas di KPK.
Karena dianggap kurang memiliki integritas.
Prinsipnya ketika seseorang diperiksa sebagai saksi.
Tentu hanya menjelaskan apa yang ia ketahui.
Terkait dengan perkara yang disidik.
Nah, proses pendampingan tujuannya juga salah satunya.
Untuk memastikan hal tersebut.
Dan memang Biro Hukum yang diberikan tugas.
Untuk melakukan proses pendampingan hukum itu.
Apakah pimpinan memerintahkan langsung?
Tapi Biro Hukum memang memiliki tugas.
Untuk pendampingan hukum.
Untuk menghadapi gugatan pra peradilan.
Atau yang lain-lainnya.